Saya juga sempat bertanya-tanya sih di awal. Ada angin.
Datang ke sini, tapi ya sebenarnya kamu ke sini untuk apa selain bersilaturahmi?
Sebelumnya aku mau minta maaf dulu sama Tante. Karena semenjak Sal balik ke Australia, aku belum
Sempat untuk datang ke sini dan minta maaf sama tante. Ya, aku akuin aku punya banyak.
Banget salah sama tante. Mau itu yang disengaja ataupun enggak.
Aku pernah mengancam tante dan juga membahayakan tante, dan aku sadar itu sesuatu hal yang bodoh dan.
Aku benar-benar nyesal, Tan. Dan aku cuma ingin memperbaiki hubungan aku aja dengan Tante.
Kembali seperti awal kita ketemu. Ya, walaupun aku udah gak berhubungan lagi dengan Sal, aku tetap.
ingin menjaga tali silaturahmi sama tante oke well apologize accepted lagi pula lagi pula saya tidak bisa menangkap tante
Alasan untuk disliking you atau tidak suka sama kamu. Kamu sudah minta maaf dan saya bukan tipe orang pendendam. Ya, kalau memang niat kamu untuk memperbaiki hubungan, saya terima itu.
Makasih banyak ya, Tante. Tapi aku juga mau tanya, apa masih ada kesempatan nggak, Tante, untuk aku jadi BA-nya Maharatu?
makasih banyak ya tante tapi aku juga mau tanya apa masih ada kesempatan enggak tante untuk aku jadi bayanya maharatu

Keluarga Alfahri termasuk Maharatu di dalamnya itu Aldebaran yang memegang dan punya kendali.
So any kind of decision, keputusan apa pun, saya serahkan sepenuhnya ke Al.
Jadi saya nggak ada wewenang apa-apa.
Sebenarnya aku belum bisa memutuskan karena Al juga belum bisa bekerja secara maksimal.
So I have to think about it.
Maaf ya Tante, aku nggak tahu soal itu.
Supaya nanti aku mungkin bisa lanjut obrolin dengan dia deal-dealannya.
Udah lama?
Enggak koma, baru aja.
Mama gimana kabarnya setelah pulang dari Malang?
Kabar mama baik, kamu sendiri gimana?
Yaudah kita duduk di sini aja yuk, Ma.
Iya, mau pesan. Aku panggil waitressnya. Bentar.
Ya Mbak, ini silahkan menunya.
Mau yang mana tuh?
Mama dulu aja.
Saya pesen ini aja ala carte yang lengkap ya.
Dessertnya cheesecake? Ya.
Sama mineral water.
Aku pesen apa tadi?
Saya pesen ala carte juga.
Kok pesennya dikit banget sih, Sa?
Yang banyak dong.
Aku lagi diet, mah.
Aduh, Mama kan mau neraktir kamu hari ini.
Nggak usah diet, kamu tuh udah langsing kok.
Makan yang banyak ya. Pesan lagi.
Yang tadi di cancel ya, Mbak.
Saya samain aja kayak mama saya.
Kalau gitu tunggu sebentar ya.
Mungkin nanti gue bisa minta mama take away kali ya.
Satu makanan buat gue bawa pulang.
Sa, gimana keadaan papa sama mama kamu, sehat?
Iya, sehat, Ma.
Sa, Mama sekali lagi mau ucapin banyak terima kasih ya.
Kamu sampai nyusul ke Malang.
Makasih banyak ya sayangnya.
Kamu tuh baik banget loh.
Aku ikhlas kok, Ma, bantuin Mama.
Jangan ngomong terima kasih mulu, Ma.
Ya kan kalau orang berbuat baik sama mama.
Mama harus lebih lagi berbuat baik sama kamu.
Ya, biarpun kamu sama Nino udah bercerai, udah pisah.
Makasih ya, Ma. Makasih masih nganggap aku keluarga.
Kalau mama masih nganggep aku anak.
Aku boleh nggak sih, Ma, tinggal lagi di rumah mama?
Kamu mau tinggal di rumah mama?
Tapi kayaknya nggak mungkin deh, Sa.
Ya, secara agama juga itu nggak diperbolehkan.
Karena kalian kan udah bercerai, berpisah.
Lagi pula rasanya pasti Nino gak akan setuju, sayang.
Aduh, tinggal di mana ya gue sekarang?
Masa pulang ke rumah?
Jadi gitu ceritanya.
Mengetahui semua hal yang sudah kamu lalui, Din.
Rasanya saya ingin meluk kamu.
Saya pengen meluk untuk menenangkan kamu.
Dari masalah-masalah yang sudah kamu hadapi, Nin.
Terima kasih ya.
Terima kasih sudah menghadirkan Askara.
Juga menjaga anak-anak setelah saya hilang.
Kita sempat bahagia.
Meskipun asalnya saya menikahi kamu karena.
Dendam karena benci.
Bukan karena cinta.
Diam aja sih, habis aku cerita panjang. Kenapa?
Mencerna.
Ya, syukur-syukur bisa ingat.
Aku pengen sesuatu deh.
Kamu mau gak biar aku cepet sembuh?
Apa.
kayak barusan temen lu kasihan
Dulu. Harus dilakukan.

Mau dipeluk. Hmm? Udah.
Sembuh.
Kalau makannya sudah selesai, mau saya ambil?
Iya, boleh, boleh.
Permisi, Bu Andin.
Ganggu aja susternya.
Belum selesai kan udah janji.
Ntar datang lagi.
Kalau datang cuekin aja.
Saya mau periksa infusnya sebentar ya.
Ayo.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Beneran udah selesai ya, Sus ya?
Ya, silakan, Sus.
Ya, silakan masuk.
Selamat siang, Bu.
Iya, Pak Bobi, silahkan duduk.
Minta sedikit waktu, Bu. Ada yang ingin saya bicarakan.
Ya, ada apa, Pak?
Begini, Bu, beberapa berkas pitching sudah masuk ke saya.
Baik konsep maupun yang berkaitan.
Saya sudah lihat.
Tapi sepertinya PT El Nino Gemilang itu tidak sesuai dengan brief kita.
Sepertinya agak melenceng, Bu.
Dan setelah saya menangkap,
Mereka seperti tidak fokus.
Boleh saya lihat berkasnya, Pak Bobi?
Sayang sekali ya. Terkesan asal-asalan konsep yang mereka buat ini.
Saya jadi ingin tahu.
Apakah Pak Nino mengerti dan tahu kualitas berkas?
Yang timnya buat ini.
Padahal ini kan, Bu, penilaian untuk kita kan.
Ya. Kalau gitu gini aja, Pak Bobi.
Lebih baik saya bertemu langsung dengan Pak Nino.
Tolong Pak Bobi minta sekretarisnya Pak Nino untuk menjadwalkan pertemuan kami ya.
Ya, saya serius.
Karena kalau mereka ingin kita nilai secara serius, mereka harus serius.
Jadi di sana juga kita bisa tanyakan.
Apa kendala yang mereka hadapi?
Baik, Bu, nanti saya atur.
Berarti soal pitching ini kita tunda dulu, Bu, ya?
Ya, kita tunda dulu.
Oke, saya permisi, Bu, ya.
Silakan, Pak, terima kasih.
Assalamualaikum Bel, saya pulang ya hari ini.
Kamu jaga kesehatan.
Taunya dia tuh sepupunya Sal.
Dia juga gak kenal sama gue.
Tahu gue bakal ditolak kayak gini, kan mendingan gue gak usah mampir.
Silahkan dipesan, Mbak.
Pas banget, mana di Pondok Pelita sama sekali nggak ditawarin makan.
Minum juga nggak disediain.
Ih, ini kenapa makanannya kayak bikin enek semua ya?
Baru ngeliat gambar aja gue udah mual.
Gimana, Bu? Sudah siap dengan pesanannya?
Saya lihat-lihat dulu deh.
Oke Bu, panggil saya kalau sudah siap.
Ini Mbak pesanan take away-nya.
Sekalian nanti salamin ya buat papa mama ya.
Iya, Ma, nanti aku sampaikan ya, Ma.
Mama hari ini bener-bener senang banget bisa makan bareng kamu.
Aku juga seneng mah.
Kalau gitu mama pulang duluan gak apa-apa ya?
Loh, ini kok mama gak ngajak gue pulang sih?
Terus gue pulang ke mana dong?
Ya udah, Mama mau ke kasir terus langsung pulang ya.
Iya mah, aku di sini dulu ya mah.
Ini sayang belum dihabisin aku.
Makasih ya sayang ya.
Hati-hati ya, Ma. Ya.
Sienna, ngapain dia di sini?
Masa gue yang nyamperin dia?
Tapi saat ini kan semua cara harus gue lakuin.
Gue nggak tahu harus tinggal di mana.
Sementara gue tahu Sienna ada rumah yang dia tinggalin sendiri.
Sama asisten rumah tangganya aja.
Kali ini pertanda, kenapa nggak gue coba aja?
Kok sendirian aja?
Kenapa kok mukanya cemberut sih?
Tadi gue habis dari Pondok Pelita, terus ketemu sama Tante Rosa.
Ya, gue minta untuk tetap jadi BA nya Maharatu.
Tapi gue ditolak dan gue disuruh untuk ngomong sendiri ke Aldebaran.
Sedangkan gue gak kenal-kenal banget sama dia.
Tapi lo juga bantuin gue.
wah apa lagi nih
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ya.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Mama.
Sementara sekarang Mama nggak tahu kamu tidur di mana malam ini.
Maafin Papa, Sa.
Tapi mungkin ini adalah cara kami menolong kamu.
Untuk lebih baik ke depannya.
Mungkin sama seperti kamu.
Papa juga nggak bisa tidur.
Nak. Papa.
apa rasa mama juga
Juga.
b inter iran pemerintah pihakoryau
Ya, kamu juga.
kamu belum tidur juga
iya kamu juga belum tidur
kamu juga kan
Kamu juga kan?
Salah gak sih aku sikapnya kayak gini, Pak?
Kok aku ngerasa kayaknya aku jahat banget.
Kamu jangan berpikir seperti itu, Ma. Ya.
Ini buat kebaikan Elsa.
Kamu tahu kan?
Berkali-kali kita memberikan kepercayaan sama Elsa.
Berkali-kali kita menaruh harapan.
Elsa akan berubah.
Kita sering kali kecewa.
Mungkin ini cara yang terbaik.
Kamu jangan mikir kayak tadi ya.
Karena Elsa selalu melihat kita itu lemah.
Dia seperti
Menganggap kita orang tuanya.
Gak pernah mau ngedengerin apa nasihat dari kita.
Dibilang jangan pernah temuin Ricky lagi.
Dia malah bolak-balik ke sana.
Dan yang parahnya,
Dia menantang bahaya sendirian, Pak.
Ini yang terbaik buat Elsa.
Kita sebagai orang tua pasti sedih pasti.
Tapi kenapa Elsa belum ngasih tahu ya dia di mana?
Udah semalam ini loh.
Nanti mungkin, Pak.
Oke, lo boleh tinggal di sini.
Yang penting gue aman dulu tinggal di sini.
Daripada gue gak punya tempat tinggal kan?
Gue juga gak tahu sih.
Al masih mau gak ya gue ajak ngomong?
Kalau Elsa berhasil bujuk Aldebaran.
Buat terima gue untuk jadi Bea Maharatu.
Bagus banget sih.
Tapi kalau enggak.
Lo gak bisa seenaknya tinggal di sini.
Lo harus bayar sewa.
Buat bayar paketan internet, TV.
Tidur udah malem.
Jangan senyum-senyum doang.
Susah nih aku tidurnya.
Sah dari mana?
Kemarin tidur terus.
Pengen sih tidur cepat.
Mau tau gak?
Minum obat tidur.

tidur disitu maksudnya saya
Hah?
Sip.
Tidur di situ maksudnya saya.
Gak muat ranjangnya.
Saya di sini aja ya.
Udah saya di sini aja.
Nanti kamu istirahatnya.
Malah gak nyaman di situ.
Aku nggak tidur-tidur, biarin aja.
Emang kamu suka maksa gitu ya?
Enggak sih, aku nggak maksa.
Jadi aku memang harus butuh istirahat.

Nanti aku drop lagi. Iya.
Awas infusnya, nanti sakit jarumnya di situ.
Tiduran juga, kok duduk sih?
Sih.
Jangan kebanyakan tingkah makanya.
Dia kayak katanya kalau saya di sini kamu mau tidur.
Iya.
badannya mana masam
Mbak Andin udah sembuh.
Selamat datang kembali di rumah, Bu Andin.
Alhamdulillah Pak Al dan Bu Andin udah sehat.
Liatin tingkah kalian.
Saya kemarin.
Udah gak apa-apa.
Aku masih lemas.
Banyak orang. Apa sih?

Kiki merem gak, Mas?
Jadi gandeng kek apa kek.
Ya, ya udah masuk.
Saya masuk dulu ya.
Ayang Kiki mau Uya Ande.
Enggak, langsung bisa jalan.
Masih seger, masih seger.
Nih, bagian adiknya.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.

ada siapa nih
Oh, lagi asik main.
Aku kangen.
Mama juga.
Jangan sakit lagi ya.
Kita berdoa aja semoga gak ada yang sakit.
Jangan balik-balik lagi ke rumah sakit.
Tempatnya kurang bagus.
Lama-lama di situ.
Aduh, jangan deh.
Mendingan di rumah.
Pengennya juga kayak gitu kan.
Semoga kita di rumah ini gak ada yang sakit.
Gak ketemu Mbak Andin berapa hari aja tuh kayaknya gak ketemu seabad gitu ya, Bu, ya.
Banget tau, Mbak.
Iya sih bener juga.
Sepi rumah gak ada kamu, Din.
Mah, aku kan ada pentas di sekolah.
Jadi pohon itu.
Sebenernya pohon itu bagus tau buat.
Pohon itu yang bisa memberikan oksigen buat kita.
Jadi kamu jangan berkecil hati, sayang. Gak apa-apa.
Kasih aja yang hebat, malah bintang yang lain.
Ngumpetnya di mana kalau nggak ada pohon?
Pinter nih cucu oma.
Mama sama papa dateng ya.
Nanti mama sama papa dateng ya.
Kamu itu masih perlu banyak istirahat.
Kamu biar dibagiin sama mama aja.
Nanti saya yang touch.
Aku baik-baik aja, baik-baik aja.
Hadir tuh.
Yeay, Mama datang ke acara aku.
Kalau gitu aku berangkat ke sekolah ya, Ma.
Yang pinter sekolahnya.
Mana tasnya dia?
Oh, ini dia.
Oh ya lo.
Pakai tas yang bener ya.
Kamu pakai sendiri bisa kan?
Jalan duluan sama Riza ya.
Saya jalan sama Pak Rija.
Enggak, Pak.
Si juga belum jadian.
Maksudnya jalan Mas Al itu bukan jalan-jalan tanda kutip.
Jalan-jalan kayak pacaran, bukan.
Masa jalan nemenin Reina sama Pak Randy.
Saya sama Pak Reza jalan anterin Rena ke sekolah gitu.
Gue kenapa jadi ngaco ngomongnya?
Mimpi.
ki enggak enak gue ki
Ada apa sih?
Tuh, Mbak Mirna sih.
Sudah malu.
aduh aduh aduh
Rambutnya jadi berantakan.
Kamu seneng banget sih hari ini.
Iya dong, Sus.
Mama dan papa kan sudah pulang.
Pas nanti aku pentas.
Mama dan Papa bakal datang.
Iya, boleh seneng.
Yang namanya senang itu nggak boleh terlalu berlebihan.
Ya udah, aku masuk dulu ya, Sus.
tunggu di sini seperti biasa ya
Tiap hari antar Rena kayak gini.
Gini ya rasanya ya kalau punya anak.
Bisa pelan-pelan gak sih?
Saya udah bilang ke mama saya.
Sabtu besok saya mau ke sana.
Dan saya mau ajak pacar saya.
Saya ini benar-benar butuh bantuan kamu, Mir.
Kok Pak Riza dadakan banget sih ngomongnya?
Gue jadi bingung nih.
Gue mau ke toilet sekarang buat cuci muka atau bagaimana nih?
Oh, mau ngasih mobil-mobilan sini?
Mau ke sana.
Anterin mama dulu.
Papa.
Go with papa.
Sama mama aja yuk.
Sama mama gak tuh?
Butuh banyak istirahat kamu.
Aku pasti masih mau main sama Askara.
Ya kamu kalau main sama Askara.
Yang ada kamu gak istirahat.
Kamu harus butuh banyak istirahat supaya kamu tambah sehat.
Kamu udah janjiin Rena untuk datang ke acara Parents Day-nya.
Mama punya solusinya.
Gimana kalau Askara tetap di sini ya?
Karena mama masih kangen kan?
Kamu di sini aja.
Jadi Andin tetap bisa main sama Askara.
Tapi ada yang jagain Askara juga.
Biar Andin gak capek-capek.
Oh, sayang.
Mama keluar dulu ya.
Aduh, Mama senang banget deh ngeliat kalian.
Oma keluar dulu ya.
Oh ya sama papa.
Mama kangen itu.
Mama sama mama aja.
Kasur.
Jadi gimana, Mas?
Kayaknya Rena kecewa banget deh.
Dia jadi.
iya kemarin semua cerita
You.
Kemarin sempat cerita sama saya.
Dia bilang katanya di pohon.
Tapi Rena maunya jadi singa.
Mending jadi pohon daripada jadi singa.
Gak harus menunjukkan sesuatu yang.
Lagi pula kalau misalkan dia ngotot jadi singa.
Itu kan peran udah diambil sama temennya.
Rena jadi ngerebut peran temennya dong, kan kasihan.
Saya nggak mau jadi.
Jadiin Rena itu anak yang serakah.
Mau di kasur sama mama nih?
Sama papanya juga sini.
Ya, saya harus lepas sepatu kan. Sini mama.
Oh, nggak mau. Nggak mau. Iya, ya.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Sama papa dulu, sama papa dulu.
Mama, mama kangen. Mama masuk. Bukan, baru lihat mamanya.
Ya, papa ke situ, papa ke situ.
Iya, Papa lepas sepatu.
Udah di situ dulu, di situ dulu.
Gue berangkat kerja ya.
Lo mau langsung pergi?
Gue tuh pengen ngajak lo ngobrol.
Lo kenapa bisa keluar dari rumah sih?
Ya gue pengen mandiri aja sih.
Gue pengen hidup sendiri.
Orang tua gue.
Makanya gue keluar dari rumah aja.
Jangan kasih tahu siapa-siapa ya.
Kalau gue ada di sini.
Plan lo dari awal tuh.
Mau tinggal di mana?
ya tadinya gue pengen ke apartemen
cuma gue baru inget kalo apartemennya itu lagi disewain
Gue baru inget kalau apartemennya itu lagi disewain.
Gak apa-apa ya.
Gue sementara tinggal di rumah lo dulu.
Sebenarnya gue nggak tahu sih.
Mau tinggal di mana sebenarnya?
Soalnya juga gue gak ada uang.
Ya boleh aja sih.
Tapi lo harus bantuin gue.
Ya udah kalau gitu gue berangkat ke kantor ya.
Abis itu baru gue ngobrol ke.
Mbak, itu Sienna kenapa ya?
Nggak tahu, Mbak, akhir-akhir ini Mbak Shena.
Emang lagi gak enak badan.
Tapi disuruh periksa nggak mau.
Padahal setiap hari Mbak Shaina selalu ngeluh.
Badannya pegel-pegel, Mbak.
Lo beneran gak kenapa-napa?
Gue cuman gak enak badan aja.
Kecapean kayaknya.
Mbak Sienna, ini saya bikinin teh anget.
Kepanasan atau gimana sih?
Kok lu muntah sih dikasih teh hangat?
Kayak orang hamil aja.
Ya nggak tahu, gue cuma.
Lagian lo kalau kayak begini kenapa nggak langsung ke dokter aja sih?
Kayak nggak ada duit aja.
Lo gak usah ngurusin hidup gue deh.
Mendingan sekarang lo ke kantor.
Mulai Sienna aneh deh.
Mana pembantunya bilang badan dia pegel-pegel lagi.